Nah, sekarang saya ajak Anda untuk tahu kemeriahan Ramadan di Inggris Raya.
Sudah ada koresponden kami lewat sambungan Skype di Cardiff, Inggris.
Halo Gita, Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, selamat pagi.
Hai, selamat pagi waktu Jakarta.
Gita, ceritain dong gimana sih perasaannya ini.
Ini tahun pertama Gita sahur di atau puasa di Inggris atau seperti apa?
Iya benar banget, ini tahun pertama Gita ngerasain puasa di Inggris.
Yang biasanya puasa di Indonesia sekitar 13 jam ya.
Kalau di sini mulai puasa sekitar jam 3, setengah 4 pagi.
Dan baru buka puasa sekitar jam 9, setengah 10 gitu.
Jadi lumayan ya.
Oke, kalau cuacanya cukup membantu untuk menahan lapar dan haus nggak sih?
Kalau cuaca sendiri sih ini karena lagi summer ya.
Jadi nggak dingin dan sekitar 20 derajat.
Nggak panas juga, cuacanya enak.
Jadi lumayan nggak ngerasa kayak yang haus banget atau yang lapar ya.
Alhamdulillah lancar sih kalau sejauh ini.
Tapi Gita kan di sana bertemulah dengan mahasiswa ataupun masyarakat Indonesia yang tinggal di Inggris Raya.
Mereka biasanya berbukanya seperti apa?
Atau mungkin ada ajakan dari komunitas muslim di sana untuk ikut buka bareng atau sahur bareng mungkin?
Ya, di sini ada PPI Wales yang menaungi daerah kayak Cardiff dan daerah-daerah lainnya di Wales.
Ini kita barusan aja ada buka bersama hari Sabtu kemarin.
Dan kita emang bareng-bareng bawa di makanan, minuman, ada kolak, ada macam-macam.
Pokoknya makanan-makanan Indonesia yang kita kumpulin bareng di salah satu teman yang ada di Cardiff ini dan kita buka bersama.
Jadi kita sudah.
Sekitar pukul 8 malam dan akhirnya buka puasa bersama jam 9.15 waktu itu.
Dan kita lanjut sampai dengan sahur.
Dan kerasa banget kebersamaannya dengan warga negara Indonesia di sini di Cardiff.
Karena di sini di Wales sendiri ada sekitar 30 ya untuk student yang ada di Wales sendiri.
Dan emang kerasa banget kalau lagi puasa.
Memang ini ya kebersamaannya kita bareng-bareng masak bareng.
Ada juga makan.
Bareng kayak gitu.
Dan itu untuk waktunya juga kita kadang-kadang seminggu sekali.
Ada juga pengajian yang kita diadain setiap bulannya.
Dan khususnya untuk di bulan puasa ini kita juga sering juga untuk diskusi tentang Islam.
Kalau ada di PPI Jadi.
Di Indosoc sendiri, jadi ada Indonesia Society di Cardiff.
Kita nggak cuma ada student aja, tapi juga ada warga negara Indonesia yang sedang bekerja di Cardiff.
Kita juga bareng-bareng untuk kumpul bersama gitu.
Oke, Gita tadi mention bawa kolak, bawa gorengan, ada makanan Indonesia di sana.
Itu bikin sendiri.
Bahannya susah nggak sih nyarinya?
Untuk bahannya di sini sih nggak berapa susah ya.
Karena di sini ada Asian market, ada juga kayak Indian market gitu yang bahannya mirip-mirip lah kayak Indonesia.
Dan kita kalau misalnya ada bahan-bahan yang mungkin.
pokoknya ada bahan bahan yang mungkin nggak ada gitu ya kita bisa diganti yang lain
Pokoknya yang gampang-gampang aja lah kita masaknya.
Tapi emang di sini sih kalau di Cardiff sendiri ada beberapa yang suka banget masak.
Jadi kita suka banget kalau mereka dimasakin gitu atau buka bersama bareng gitu.
Makan makanan Indonesia kan kangen juga dengan makanan Indonesia.
Kayak misalnya rendang, ada juga sate kemarin, ada juga bakso.
Oke, tapi gini.
Tipsnya kemudian gimana berpuasa di sana?
Karena durasi puasanya cukup lama.
Kemudian lagi summer.
Dan kita tahu kemarin Gita jadi koresponden untuk acara Royal Wedding.
Itu pastinya cukup menghabiskan tenaga, cukup menghabiskan waktu untuk mempersiapkan buka puasa ataupun sahur.
Iya, yang penting sih untuk stamina dan juga pembagian waktu ya.
Karena memang untuk buka puasa di sini sekitar jam 9.30.
Lanjut untuk mungkin sholat tarawih, sholat isya itu sekitar jam 10, jam setengah 11.
Dan biasanya sih untuk teman-teman di sini.
Nggak tidur sampai dengan sahur, sekitar jam 2, jam 3 sahur.
Karena waktunya cuman ya sekitar 3 jam ya untuk dari tarawih menjelang ke waktu sahur.
Dan kita biasanya nggak tidur.
Dan akhirnya tidurnya kita bagi waktu habis sholat subuh.
Dan kalau misalnya ada, sekarang lagi musim exam.
Jadi memang kalau dari Cardiff University sendiri tempat kita belajar.
Di sini juga memberikan support gitu untuk ada Muslim Society untuk memberikan tips-tips.
Gimana sih caranya untuk tetap bisa fokus exam waktu puasa kayak gini 18 jam.
Jadi memang untuk pembagian waktu, untuk makannya juga, untuk stamina begitu biasanya.
Untuk makannya ya, biasanya kalau kita sih kurma gitu yang wajib untuk sahur dan juga buka puasa.
Dan minumnya juga minum air putih biar nggak dehidrasi, karena itu penting banget.
Dan juga vitamin tentunya dan buah-buahan yang sehat seperti itu.
Paling nggak kurma jadi makanan wajib ya untuk ganti tenaga atau gula pas puasa.
Tapi Gita, ini kan Lebaran ya sekitar 2 mingguan lagi lah ya, 2 minggu lebih lah ya.
Ada rencana apa di sana ketika nanti bulan atau Lebaran?
Iya, benar banget. Ini waktu yang ditunggu-tunggu ya seperti.
Ya, Lebaran yang pertama kali Gita rasain di UK.
Dan nanti di
Cardiff sendiri akan ada rencananya akan ada kumpul-kumpul bareng.
Nanti kita akan ada kumpul bareng di salah satu tempat di Cardiff University.
Dan di sana kita akan mengundang warga Indonesia yang tinggal di sini untuk bisa merasakan Lebaran bersama di sini.
Kalau misalnya keluarganya nggak ada di UK gitu kan ya, kita sebagai warga Indonesia yang ada di Cardiff ini juga tentunya dengan kebersamaan kita merasakan seperti
Lebaran bersama keluarga kita yang ada di sini.
Ya, nanti rencananya akan ada Lebaran bareng di Cardiff.
Kita bakal masak-masak bareng rencananya hari sebelum Lebaran. Nanti rencananya akan ada masak-masak bersama dengan warga Indonesia di sini.
Dan waktu hari H setelah sholat Idul Fitri, nanti akan kita bareng-bareng jalan ke Cardiff University dan kita bakal silaturahmi, bakal makan ketupat di sana, masak opor.
Udah ada rencana.
Masak opor kayak gitu, rendang seperti itu.
Seru ya, berarti sedikit menghilangkan kerinduan nggak bisa sholat Id atau Lebaran di Indonesia, udah ada opor, udah ada ketupat, udah ada sayur labu di sana.
Oke Gita, terima kasih banyak sudah ngobrol-ngobrol sama kami di Viral Ramadan.
Selamat berpuasa, selamat beraktivitas di sana. Salam untuk rekan-rekan warga negara Indonesia yang tinggal di Inggris.